Kita tampilkan lagi pernyataan Presiden Joko Widodo tentang peristiwa Wamena.
Yang pertama, saya ingin mengucapkan duka yang mendalam.
Bela sungkawa yang mendalam atas meninggalnya korban yang ada di Wamena.
Tiga orang telah meninggal di sana.
Tapi yang ingin perlu saya sampaikan bahwa aparat keamanan telah bekerja keras untuk melindungi semua warga.
Jadi jangan ada yang menggeser-geser ini menjadi kayak sebuah konflik etnis, bukan.
Ini adalah kelompok kriminal bersenjata yang dari atas, dari gunung turun ke bawah.
Dan melakukan pembakaran rumah warga.
Dan juga kepala suku Lembah Baliem di Wamena juga telah mengajak, menghimbau untuk seluruh warga.
Untuk tidak mengungsi keluar Wamena.
Ini saya kira sebuah himbauan baik.
Dan juga polisi telah menangkap beberapa tersangka yang melakukan pembunuhan dan pembakaran yang ada di Wamena.
Itu pernyataan dan aksi konkret yang dilakukan atau diputuskan oleh Istana Kepresidenan di Jakarta.
Anda lihat sudah tepat sasaran, Bung Rocky?
Itu narasi yang buruk dari presiden itu.
Dia mulai dengan sudah kami tangani kekerasan itu.
Dan kami tahu kekerasan itu datang dari gunung ke Wamena.
Kita tahu bahwa.
Peristiwa kemarin itu rentetan dari, atau bukan rentetan, bukan.
Akumulasi dari problem Surabaya tuh.
Surabaya itu akumulasi dari problem tahun 90, demikian seterusnya.
Jadi presiden itu menjelaskan sesuatu yang sangat teknis.
Padahal sebetulnya ada problem etis yang orang tunggu dimengerti oleh presiden.
Seluruh keterangan presiden tadi seolah olah mau mengatakan.
Kami bisa atasi itu dengan kekuatan.
Jadi kekuatan bersenjata dilawan oleh kekuatan bersenjata. 33.
Korban itu akan dicatat oleh PBB sebagai pembiaran terjadinya kekerasan.
Negara membiarkan terjadi kekerasan.
Apa pun bantah membantah pemerintah.
Tapi kita hidup dalam rejim diplomasi hak asasi manusia.
Jadi kalau pemerintah tidak atau buta huruf terhadap diskursus hak asasi manusia.
Ya, orang akan bilang, Anda mau negosiasi apa di diplomasi internasional?
Kalau Anda nggak paham tentang hak asasi manusia.
Jadi nggak ada satupun keterangan presiden yang membuat kita produktif.
Untuk debat nanti di PBB atau di forum internasional.
Saya beri contoh cepat-cepat ya.
Desember tahun lalu saya naik Gunung Siklop.
Persis di depan Bandara Sentani.
Jam kan harus merangkak itu.
Bersama-sama pemuda Papua campuran Muslim dan
Karena Desember ada inisiatif justru datang dari pemuda non muslim.
Sorry, pemuda Muslim.
Untuk bikin Natalan di atas itu.
Saya naik ke gunung itu, kasih ceramah lingkungan di situ.
Kasih kuliah tentang etika lingkungan.
Lalu mereka mulai bercerita bahwa bagi kami nggak ada soal.
Perbedaan agama, perbedaan etnis segala macam itu.
Tetapi kami tahu bahwa Jakarta tidak punya konsep tentang keadilan bagi Papua itu.
Lilin Natal itu dinyalakan oleh seorang perempuan Muslim.
Doa buat si perempuan muslim diucapkan oleh seorang laki-laki Papua itu.
Jadi saya merasa nggak ada soal.
Kalau ada percakapan tentang hak asasi manusia.
Nah, kita sekarang ada dalam keadaan semacam itu.
Kita nggak tahu kalau saya tanya misalnya apa konsep negara untuk Papua sekarang.
Operasi militer, penegakan ulang keamanan.
Padahal Papua udah hidup dengan imajinasi a new kind of nationalism itu.
Ada jenis nasionalisme baru di kepala orang Papua loh.
Dan kita mau anggap bahwa itu bukan nasionalisme tuh.
Itu otentik ada di situ.
Di seluruh dunia orang hidup dengan cara itu.
Katalan, Catalonia di Spanyol tuh, Baski di Spanyol.
Quebec di Kanada, segala macam, itu Skotlandia.
Orang hidup dengan multikulturalisme.
Jadi yang kita sebut nasionalisme sekarang, dia tuh oscillating, bergerak nasionalisme itu.
Sekarang pemerintah mau pangkas itu supaya jadi stabil.
Dengan cara apa? Dengan cara kekerasan, dengan cara operasi militer.
Mestinya dengan pendekatan hak asasi manusia.
Anda lihat resepnya masih sama nggak dengan 10, 20, 30, 40 tahun yang lalu?
Ya karena pengambil kebijakannya masih orang yang sama.
Yang itu-itu juga.
Yang pengetahuannya tentang mengatasi konflik cuman itu, bab satu doang tuh.
Jadi Anda lihat kita hidup di dalam kedunguan konsep itu.
Misalnya, kita mau bilang, oke, kita mengerti hak asasi manusia.
Publik internasional akan ketawa. Barusan Anda cabut paspornya Veronica Koman.
Jadi semua soal ini memperlihatkan bahwa.
Negeri ini atau pemerintah gak punya konsep untuk menyelesaikan sesuatu yang berdimensi internasional itu.
Diplomat kita pasti kalah berdebat dengan anak-anak muda Papua yang belajar di Cambridge, Harvard, Oxford.
Yang lengkap pengetahuannya tentang deal diplomasi internasional.
Jadi kita ada di situ, dalam kegugupan itu kita membayangkan ada berbagai macam potential crisis di Indonesia.
Ekonomi, krisis ekonomi sudah sedang terjadi, bukan lagi akan terjadi.
Masih ada soal tentang konflik ideologi, ada soal Papua.
Ada soal upaya untuk mempercepat pelantikan presiden segala macam.
Kita lihat DPR yang sama sekali nggak memperlihatkan bahwa ada reformasi nilai di DPR tuh.
Seluruh kompleks persoalan ini kalau dibaca secara internasional, para sebut aja pemain atau politisi-politisi yang luar negeri.
Yang ingin ambil gain dari keadaan ini anggap ini saatnya kita porak-porandakan Indonesia tuh.
Jadi cara berpikir itu mesti dipindahkan dari sekedar menerangkan soal teknis pembunuhan.
Harus dipindahkan menjadi problem internasional melalui pintu hak asasi manusia.
Bukan distribusi, bukan disogok dengan jalan tol. Dia nggak perlu itu.
Karena tadi ada past memory, politics of fear di belakang itu.
Dialektikanya adalah orang yang pernah punya trauma dengan kekerasan, dia politics of memory-nya itu berharap ada yang lain.
Politics of hope, justice, human rights. Itu pemerintah buta huruf terhadap narasi itu.
Terima kasih. Meskipun pemerintah beberapa tahun belakangan nanti Bang Teo pasti akan bisa merangkai bagaimana keberpihakan policy dari Jokowi untuk Papua yang nanti pasti akan kita bisa berdebat. Itu.
Problem Papua tidak bisa disogok dengan otsus. Otsus itu nasionalisme Jakarta, lain problemnya.
Gini ya, tadi Saudara Theo pakai istilah yang menarik itu. Nggak ada panasea buat Papua.
Tetapi yang diajukan sebagai obat oleh Jakarta justru panasea yang namanya NKRI harga mati itu.
Padahal bagi orang Papua itu placebo, obat palsu. Kalau kita bilang NKRI harga mati, mestinya itu tidak diucapkan oleh Jakarta.
Kapan dia akan bilang NKRI harga mati? Ketika bagi dia NKRI sudah menghidupkan dia tuh.
Ini nggak begitu yang terjadi. Satu Indonesia merasa, ya, coba Anda lihat, mana ada public outcry semacam solidaritas untuk, oh kita sama-sama bela NKRI.
Orang anggap ya udahlah, memang negara nggak ngurus kok kita semua tuh.
Papua nggak diurus, Aceh nggak diurus, orang Bugis bilang juga, tadi saya baru baca Ambon, peristiwa di.
Ambon, kata Wiranto, sebaiknya pengungsi itu pulang ke rumah supaya tidak membebani negara. Jadi.
Perspektifnya itu adalah supaya tidak membebani negara. Jadi passion terhadap penderitaan orang.
Nggak ada. Walaupun nanti dikoreksi, tapi udah diucapkan duluan kan. Itu juga memperlihatkan.
Bahwa seluruh peralatan yang dimiliki oleh negara tidak berbasis pada empati pada dia benar tadi.
Saya bayangkan misalnya si Siahaan tadi, kalau Anda yang diundang oleh Pak Jokowi untuk bicara soal
Papua, diksi Pak Jokowi itu akan lebih mulia, akan lebih terasa etis gitu.
Bayangin Pak, kalau Pak Jokowi ngomong kayak Pak Siahaan tadi, Bung Siahaan.
Itu lain opini publik terbentuk itu. Dia mampu untuk membaca antropologi Papua itu. Nah, ini.
Presiden di brief oleh penasihat keamanan tanpa basis antropologi itu. Itu dungunya. Indikator.
Value indikator makronya bagus kata Bung Teo, semakin membaik. Indikator makro itu baru mulai.
Bekerja bila martabat manusia udah diasuh. Baik. Papua perlu martabat, bukan martabak. Human Development.
Indeks itu tidak mungkin melayani dignity manusia.

Dipakai. Contoh begitu banyak. Saya cerita sedikit soal aborigin dulu itu. Pemerintah Australia.
Menganggap kalau saya kasih dia rumah, maka selesai problem politik identitas. Lalu dikasih rumah tuh.
Aborigin. Hari pertama dia tidur di rumah itu tuh. Hari kedua didatangi sama Pemda, dia bongkar.
Jendelanya, tapi masih dulu di rumah. Bingung Pemdanya, ini kenapa dibongkar tuh? Hari ketiga didatangi.
Itu atapnya dibongkar dia, lalu dia tidur di situ. Akhirnya Pemda baru mengerti bahwa bagi orang.
Aborigin bahagia itu mimpinya indah kalau dia tidur menghadap langit. Itu yang namanya kearifan.
Lokal. Jadi kita mesti paham itu. Kalau dibilang bahwa Papua udah diguyurin otsus 200 triliun.
Merdeka karena dianggap ada bagian yang lain dari Spanyol itu. Walaupun gagal referendumnya.
Nah, kita sekarang soal Papua, Papua itu udah masuk pada taraf humanitarian call. Seorang.
Diplomat yang agak nakal dari Australia misalnya, bikin semacam petisi, itu seluruh fasilitas Melanesia akan pindah ke Papua.
Juga. Dan orang Papua akan merasa kami lebih dekat secara etnis dengan Melanesia dan Afrika.
Daripada dengan Jawa, Sumatera, Kalimantan. Karena itu harus dipelajari cara berpikir Papua. Papua.
Sudah masuk dalam imajinasi baru tentang nasionalisme itu. Dan kita masih dengan NKRI harga mati itu. Jadi.
NKRI jangan dibilang harga mati, karena itu menyiksa orang. Identitas tidak mungkin hidup kalau dibilang.
Ini harga mati itu. Biarkan dia berkembang, berupaya untuk menemukan momentumnya sendiri.
Supaya kita bisa hidup bersama-sama sebagai warga negara yang akrab tanpa konsep NKRI.
Harga mati. Itu ditaruh di belakang lah. Nanti orang sendiri akan ucapkan, oke, sekarang NKRI.
Harga mati. Tapi bikin dulu NKRI, harga yang menghidupi mereka yang tersisih gitu.